Pak Hasan batal naik haji gara-gara Pak Marwan sakit.
Pak Malik, saya itu kasihan sama mereka.
Mereka itu tidak punya biaya untuk pengobatan.
Jadi semua biaya perawatan ditanggung oleh Pak Hasan?
Dengan alasan itu pula kami membatalkan niat kami ke Tanah Suci.
Jangan, Pak Hasan. Pergi naik haji itu karena panggilan Allah.
Dan kita wajib melaksanakannya.
Kita doakan bersama agar keberangkatan Pak Hasan dan istri.
Ke tanah suci diridhoi oleh Allah.
Dan selamat dalam perjalanan.
Hingga kembali bersama kita semua.
Menjadi haji yang mabrur.

Insya Allah, Bu Malik, kalau Allah menghendaki. Tapi saya kok merasa tiba-tiba khawatir ya, Bu, untuk berangkat ke Tanah Suci. Kenapa, Bu? Nggak tahu lah, Bu. Saya
Jadi was-was. Itu namanya cobaan, Bu. Iya, Bu. Mungkin ini cuma
Di bumi itu kamu hidup, dan di bumi itu kamu mati, dan dari bumi itu kamu dikeluarkan atau dibangkitkan.
Itulah firman Allah.
Jadi, sangat disayangkan kalau kita takut wafat dalam melaksanakan ibadah haji, kalau kita sudah mampu melaksanakannya.
Kita pasrahkan saja semuanya di hadapan Allah. Kita fokuskan seluruhnya kepada ibadah.
ada apa pak
Sepertinya sekarang harus cepat dibawa ke rumah sakit, Pak Hasan.
Pak Malik, Pak Ustadz, mohon maaf saya harus ke rumah Pak Marwan sekarang juga.
Bu, permisi, Bu.
Maaf ya, Pak Malik, Bu Malik, suami saya harus pergi.
Ini masalahnya, Bu.
Hasan, Pak Hasan itu terlalu baik. Jadi kadang-kadang salah diartikan sama orang.
Kalau begini kan sudah bikin susah semua orang. Saya yakin, Bu, penyakitnya itu biasa-biasa saja.
Ya, kalau begitu kita juga mohon pamit dulu, Bu.
Iya, Bu. Terima kasih, Pak.
Iya, sama-sama. Mari, assalamualaikum.
Bagaimana keadaannya, Pak?
Sepertinya parah dan segera harus dioperasi.
Kalau begitu, pasti biayanya besar, Pak.
ya itulah bu
Ya, itulah, Bu. Tadi.
Dalam perjalanan saya berpikir.
Sepertinya kita batalkan saja keberangkatan kita ke Tanah Suci.
Kenapa dibatalkan, Pak?
Gak enak rasanya, Bu, meninggalkan saudara kita dalam keadaan kesulitan.
Dan saya yakin mereka membutuhkan biaya yang besar.
Tapi Pak, kita sudah menunggu sekian lama untuk bisa berangkat ke Tanah Suci.
Bu, masih banyak waktu.
Mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita.
Memberikan kita rezeki yang banyak.
Agar tahun depan kita bisa berangkat naik haji.
Sudahlah, Bu, sudahlah.
Saya yakin dengan kejadian Pak Marwan sakit ini.
Allah memberikan peringatan kepada kita.
Dan Allah juga yang menghendaki kita untuk mengurus Pak Marwan.
Pak Hasan batal naik haji gara-gara Pak Marwan sakit.
Pak Malik, saya itu kasihan sama mereka.
Mereka itu tidak punya biaya.
Jadi semua biaya perawatan ditanggung oleh Pak Hasan?
Dengan alasan itu pula.
Kami membatalkan niat kami ke Tanah Suci.
Jangan, Pak Hasan.
Pergi naik haji itu karena panggilan Allah.
Dan kita wajib melaksanakannya.
Pak Hasan, banyak sekali orang yang ingin naik haji.
Tapi belum dikabulkan.
Pak Hasan tinggal berangkat saja kok malah dibatalkan.
Bu Malik, barangkali kami ini orang yang belum mendapatkan panggilan.
Ke tanah suci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Belum mendapat panggilan bagaimana, Pak Hasan?
Pak Hasan tinggal berangkat saja kok.
Ya kan, Bu?
Mungkin saja kami salah.
Tapi menurut kami.
Lebih baik kami mengurus dulu keselamatan hidup dari Pak Marwan itu.

Seandainya nih Pak Malik.
Pak Marwan itu mampu.
Pasti kami tidak membatalkan niat kami ke Tanah Suci.
Betul, Pak Malik.
Kami berdua sebenarnya sangat ingin berangkat ke Tanah Suci.
Tapi mungkin Allah berkehendak lain.
Ini kan semua kesalahan Pak Marwan juga.
Dia ini sakit gara-gara kesalahan dia.
Sudah jelas miskin, susah, makan tidak diatur.
Dan tidak menjaga kesehatan.
Begini saja, Pak Hasan.
Pak Hasan jangan membantunya sedemikian rupa.
Sampai sejauh begitu, Pak Hasan.
Kita cukup mendoakannya saja nanti di sana.
Mudah-mudahan apa yang kami lakukan ini.
Diridhoi oleh Allah SWT.
Mari, mari, mari, mari. Mari, mari.
Sabarlah Bu Marwah.
Tapi dari mana kami mendapatkan uang?
Kita masih punya Allah.
Insya Allah saya dan suami saya akan berusaha untuk membantu bapak dan ibu.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih, Pak.
Semoga Allah membalas kebaikan Bapak, Ibu sekeluarga.
Allahumma ya Allah.
Hanya kepadamulah.
Hamba memohon ampun dan meminta tolong ya Allah.
Engkaulah Sang Maha Pengasih lagi Penyayang, ya Allah.
Sembuhkanlah Pak Marwan dari sakitnya, ya Allah.
Sembuhkanlah ya Allah.
Karena Engkaulah Sang Maha.

sembuhkanlah ya allah
Allahumma ya Allah.
Ampunilah dosa-dosa hamba ini, ya Allah.
Karena hamba tidak dapat melaksanakan.
Tidak dapat menunaikan ibadah haji, ya Allah.
Tidak dapat menunaikan panggilanmu ke tanah suci, ya Allah.
Karena hamba tidak tahan melihat, ya Allah.
Tidak tahan melihat saudara.
Para hamba yang dalam kesulitan dan penderitaan sesama muslim ya Allah.